Presiden Joko Widodo Senin siang mengajak cucunya bermain di pusat belanja Transmart di kawasan Yasmin, Kota Bogor, Jawa Barat.
Ditemani anak dan menantunya, Presiden berada di Transmart selama lebih dari 1 jam.
Presiden Joko Widodo yang datang sambil menggendong cucunya langsung disambut pengunjung Transmart.
Jokowi mengajak sang cucu Jan Ethes menaiki wahana pesawat dan bermain di kolam pancing anak di Trans Studio Mini lantai 3.
Kunjungan Presiden Jokowi membuat banyak warga berkerumun dan petugas keamanan harus membatasi warga yang akan naik eskalator.
Usai bermain, rombongan presiden kembali ke Istana Bogor.